Ya, pemerintah menghapus syarat tes COVID-19 bagi pelaku perjalanan domestik.
Aturan baru itu sudah dituangkan dalam surat edaran.
Pemerintah mendorong masyarakat untuk mengikuti vaksinasi hingga tuntas.
Vaksinasi menjadi salah satu upaya pemerintah mengakhiri pandemi.
Lantas apa saja faktor risiko dari segi kesehatan dan juga penerapan kebijakannya di lapangan?
Untuk membahasnya melalui sambungan daring kita sudah terhubung.
Dengan Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander K. Ginting.
Selamat siang Pak Alexander, sehat?
Selamat siang, salam sehat.
Oke, Pak Alexander, ini kan melihat kondisi saat ini.
Sudah tepatkah gitu Pak adanya pelonggaran aturan khususnya dengan perjalanan domestik?
Yang diterapkan pemerintah menurut Anda?
Ya, sampai hari ini kita masih berada dalam situasi pandemi.
2 minggu terakhir penambahan kasus positif harian itu.
Antara 20 sampai
Ribuan per hari.
Dan kemudian kasus kematian masih dilaporkan antara 250 per 300 per hari dalam 2 minggu terakhir.
Sehingga kasus aktif masih ada sekitar 450 ribuan.
Ini laporan dari statistik yang disampaikan oleh Satgas maupun juga oleh Kementerian Kesehatan.
Jadi artinya bahwa kendati pun kita sudah melewati 2 tahun.
Dan kemudian vaksinasi sudah bisa kita selesaikan di vaksinasi dasar.
Hampir 90% untuk vaksinasi satu.
Demikian juga vaksinasi dua.
Tapi masalah penularan belum selesai.
Jadi pandemi itu belum selesai.
Tetapi tidak selesainya masalah ini bukan berarti kita tidak punya terobosan.
Dalam rangka pemulihan kesehatan dan pemulihan ekonomi dan pemulihan sosial dan kegiatan lainnya.
Jadi pemulihan ini harus ada dilakukan dalam rangka mempersiapkan transisi dari kehidupan pandemi.
Menjadi kehidupan di
Nanti kita hidup bersama dengan virus tersebut.
Oleh karena itu memang terobosan-terobosan inilah yang diwacanakan.
Diberikan gagasan dan tentu akan dikaji oleh tim pakar secara lintas lembaga maupun kementerian.
Dan tentunya pastinya nanti bagaimana pelaksanaannya kita harus menunggu surat edaran dari Kasatgas COVID-19 Nasional.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Tapi ada perbedaan antara hari ini dengan 2 tahun yang lalu.
Vaksinasi sudah meningkatkan imunitas masyarakat.
Yang kedua, bahwa 3M itu sudah bagian dari perilaku masyarakat.
Dan kemudian 3T ini sudah kita kerjakan lebih kurang 2 tahun, walaupun ada pasang surutnya.
Tetapi inilah kriteria-kriteria yang harus membawa kita bagaimana membuat terobosan baru tersebut.
Jadi, kendati pun ada pelonggaran, tetapi di satu sisi ada pengetatan.
Jadi ada yang kencang dan ada yang digaskan.
Jadi oleh karena itu yang namanya pemberlakuan kegiatan masyarakat, pembatasan kegiatan masyarakat ini tetap harus jalan.
Dan kemudian 3M, 3T ini juga harus bagian dalam kehidupan dalam penanggulangan COVID.
Sehingga oleh karena itu, kepatuhan terhadap protokol kesehatan ini tetap harus dilihat sebagai salah satu kunci utama.
Kendatipun nanti misalnya sudah tidak ada PCR test ataupun rapid test antigen, masyarakat yang berpergian.
Sebagai syarat perjalanan harus sudah vaksinasi.
Dan mereka tidak bergejala.
Dan ketiga, mereka mengisi aplikasi Peduli Lindungi.
Dan tentu ada e-hack yang akan mengatur dari tempat mana mereka berpindah ke tujuan yang baru.
Jadi ini semua akan diatur baik secara manual maupun secara digital.
Tapi kata kunci utama adalah perilaku.
Jadi di mana pun ditempatkan, dia tetap harus menjaga jarak, mencuci tangan, memakai masker.
Ini kunci utama.
Karena kalau kita lihat di London.
Ataupun di Paris, mereka sudah vaksinasi 4 kali, 5 kali, tetap saja ada infeksi.
Jadi kunci infeksi itu adalah bagaimana kita bisa menerapkan protokol kesehatan.
Dan protokol kesehatan inilah kata kunci.
Inilah yang harus disampaikan ke masyarakat.
Jadi pelonggaran ini bukan berarti kita lalai.
Tapi pelonggaran ini harus membawa kita ke tingkat kewaspadaan yang lebih tinggi.
Kewaspadaan itu kata kunci.
Supaya kita bisa mencegah penularan, mencegah lonjakan kasus.
Baik itu bersifat kluster ataupun bersifat secara sporadis.
Tapi bicara Pak soal aturan sebelumnya yang menerapkan harus tes PCR ataupun antigen sebelum perjalanan.
Seberapa besar kemudian dengan tidak diberlakukannya tes ini terhadap potensi penularan COVID-19 di bandara ataupun juga di kendaraan umum lain?
Ya, jadi yang harus kita lihat juga bahwa.
Penerbangan juga sudah lebih siap dibandingkan beberapa tahun yang lalu.
Jadi penerbangan sekarang sudah menggunakan HEPA filter untuk mengatur airflow.
Dan yang kedua, bahwa flight attendant juga sekarang sudah bertindak sebagai satgas di dalam penerbangan itu.
Dia mengatur bagaimana orang kalau misalnya ada embarkasi.
Jadi tidak semua orang harus berdiri dan turun bersama-sama.
Tetapi ada tahapan tahapannya.
Demikian juga flight attendant sudah mengatur bagaimana orang masuk ke toiletnya.
Kemudian bagaimana flight attendant mengatur juga orang supaya tidak saling berbicara.
Dan kemudian makan minum tidak ditiadakan di bawah 2 jam.
Ini satu perkembangan yang baik.
Sehingga flight attendant yang ada di dalam penerbangan itu juga sudah menjadi satgas.
Yang bisa melakukan monitoring dan evaluasi dalam perjalanan.
Kita lihat juga bagaimana di bandara, mulai dari check in sampai juga boarding.
Ini juga sudah diatur sesuai dengan protokol kesehatan.
Jadi ini juga akan menambah keamanan terhadap passenger yang akan berangkat.
Dan demikian juga ini akan mengurangi risiko.
Tetapi pemeriksaan kesehatan tetap.
Jadi cek suhu, mereka yang bergejala ini tidak akan boleh berangkat.
Dan bagi mereka yang bergejala juga harus ada kesadaran bagi warga untuk tidak berangkat.
Dan syarat yang paling penting adalah bahwa mereka sudah vaksinasi lengkap.
Dan terlebih mereka sudah melaksanakan booster.
Oke, baik. Kemudian juga ini melihat aturan yang terbaru terkait dengan aturan perjalanan.
Tentu banyak yang menyambut dengan antusias, walaupun ada juga yang tetap takut ataupun was-was.
Tapi bicara soal aturan ini Pak, kita tahu juga kurang lebih sebulan lebih nanti kita akan menghadapi mudik Lebaran.
Akan ada banyak sekali perpindahan orang yang mungkin melakukan mudik.
Dan apakah melihat kondisi saat ini, apakah kemungkinan aturan yang baru ini terkait dengan pelonggaran perjalanan
Apakah akan memang diberlakukan panjang atau ada kemungkinan akan ditarik kembali saat nanti mudik Lebaran?
Dan kemudian dalam hal ini juga nama yang disebut juga sebagai terobosan untuk kita masuk ke dalam tahap setelah kita melewati pandemi.
Tentu akan ada monitoring.
Dan ini akan dievaluasi setiap 2 minggu.
Sebagaimana kita dengan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level Jawa Bali ataupun luar Jawa Bali dilakukan evaluasi setiap 2 minggu dan 1 minggu.
Dan kita lihat bahwa PPKM Jawa Bali sekarang sudah banyak yang di level 2.
Dan level 4-nya juga sudah turun.
Jadi oleh karena itu ini akan menjadi salah satu tantangan bagi kita semua.
Agar bisa berjalan dalam suasana normal.
dan kita bisa melakukan penelitian
Kasus-kasus bisa kita kendalikan.
Jadi yang penting juga ada kerjasama dari masyarakat.
Jadi bagi masyarakat walaupun ini sudah longgar,
Kalau dia bergejala, baik batuk, sakit tenggorokan, demam, merasa lesu, ataupun dia kontak erat, jangan keluar rumah.
Ini juga salah satu upaya kita supaya kita bisa cepat kembali ke dalam kehidupan bersama virus.
Dan bagi mereka yang belum menyelesaikan vaksinasi kedua, selesaikan.
Bagi mereka yang sudah vaksinasi kedua, persiapan untuk booster.
Khususnya bagi lansia dan bagi masyarakat rentan.
Ini harus menjadi kerjasama kita semua.
Antara semua elemen-elemen dalam penanggulangan COVID bersama masyarakat.
Dan ini menjadi tanggung jawab kita supaya kita cepat dan lepas dari masalah-masalah ini yang sudah kita jalani selama lebih kurang 2 tahun.
Ya, tadi juga sempat disampaikan sebenarnya kunci adalah perilaku masyarakat.
Protokol kesehatan tetap harus dilakukan.
Tapi dengan dicabutnya aturan ini Pak, baik.
para pengguna transportasi umum maupun juga pengelola transportasi umum.
Apa yang kemudian harus dilakukan setelah nantinya dicabut aturan wajib PCR dan antigen ini?
Ya, jadi karena ini sudah kita ada pelonggaran.
Di satu sisi mesti ada pengetatan.
Pengetatan itu tentunya adalah bahwa penggunaan aplikasi Peduli Lindungi ini harus benar benar direspons.
Jadi mempunyai makna, mempunyai dampak.
Yang kedua, target vaksinasi.
Ini harus dikejar.
Yang ketiga, kontak tracing.
Tidak boleh berhenti.
Kontak tracing ini adalah operasi intelijennya kesehatan.
Kontak tracing ini adalah melacak orang orang yang bergejala, orang orang yang kontak erat, orang orang yang diduga positif.
Jadi oleh karena itu, Inmendagri selalu membunyikan bahwa pelacakan kontak harus
Dikerjakan oleh seluruh aparat baik di kabupaten kota dan terus dikerjakan sampai ke desa.
Jadi di satu sisi kita melakukan pelonggaran, tapi di satu sisi di operasi intelijen kesehatan, yaitu pelacakan kontak, ini nggak boleh surut.
Karena inilah senjata kita untuk mengetahui seberapa tinggi positivity rate di masyarakat.
Baik di desa maupun di kelurahan ataupun di kabupaten kota.
Dan kemudian juga masyarakat juga diajak.
Kalaupun saya ketemu dengan teman dekat ataupun dalam ketemu dengan pertemuan bisnis, saya harus memakai masker.
Kecuali makan dan minum.
Kalaupun saya makan dan minum, tentu ada jaga jarak.
Jadi ini yang harus disadari oleh semua masyarakat.
dan aplikasi penuh lindungi harus terus di update

khususnya bagi kegiatan kegiatan publik perkangkul
Khususnya bagi kegiatan kegiatan publik, perkantoran.
Ataupun di terminal, ataupun di mal.
Ini harus terus diberdayakan.
Sehingga aplikasi Peduli Lindungi juga mempunyai dampak.
Jadi kalau dia hitam, berarti dia nggak boleh ke mana-mana.
Kalau dia merah harus divaksinasi.
Kalau dia kuning berarti harus kurang vaksinasinya.
Dan kemudian kalau dia hijau, dia bebas untuk melakukan aktivitas.
Ini harus dipahami oleh semua masyarakat.
Dan ini semua ada aplikasinya di handphonenya masing-masing.
Baik, Pak Alexander, kita jeda sejenak.

CNN Indonesia News Hour akan kembali.

Melanjutkan kembali dialog bersama Kabid Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander K. Ginting.
Pak Alexander masih bersama kami?
Oke Pak, kita lanjut Pak. Ini kan juga.
Selain pelonggaran aturan perjalanan, kita juga tahu pemerintah membebaskan masuk para penonton MotoGP Mandalika.
Yang telah melakukan atau telah dua kali vaksin tanpa melakukan tes PCR atau antigen.
Ya, kita ketahui bahwa MotoGP Mandalika ini sebentar lagi kita akan masuk ke dalam kegiatan puncaknya.
Setelah kita beberapa minggu lalu ada kegiatan pramusim.
Dan dalam kegiatan pramusim ini juga uji coba itu telah dilaksanakan dan ternyata bagi mereka peserta yang dari luar negeri.
Itu hanya 15 orang yang positif, itu pun ringan, dan kemudian mereka akhirnya sudah bisa kembali.
Dan kemudian kasus juga di NTB artinya bisa terkendali.
Nah, untuk kemudian yang ke depan ini, karena kita melihat bahwa NTB vaksinasinya cakupannya sangat baik, baik itu yang dosis pertama dan dosis kedua.
Tapi ada keyakinan bahwa kegiatan ini akan bisa dilakukan dengan pengaturan jarak yang memang sesuai dengan protokol kesehatan.
Dan kemudian mereka semua yang masuk dengan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi, sehingga di semua entry nanti akan ada QR.

jadi nanti di situ ada qns code
Itu nanti akan ada check in dan ada check out.
Dan kemudian ini juga nanti akan ada catatan bahwa bagi mereka yang bergejala.
Upayakan supaya tidak berikut masuk, termasuk mereka yang demam ataupun juga mereka yang sakit.
Jadi ini merupakan salah satu terobosan kita di dalam rangka melakukan satu kegiatan di mana ada mass gathering.
Tapi mass gathering ini juga diatur sedemikian rupa, di mana penumpukannya itu tidak menjadi satu penumpukan yang masif.
Tetapi dia akan terlokasi menurut segmen segmen yang sudah disiapkan.
Jadi tetap penyelenggara melaksanakan ini dengan hati-hati.
Dengan mempertimbangkan supaya tetap protokol kesehatan bisa diterapkan.
Termasuk juga mereka nanti yang bertempat di VIP.
Jadi nanti jaga jarak, kemudian cuci tangan.
Dan kemudian juga bahwa mereka harus masuk dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini juga harus tetap diutamakan.
Ini untuk bagi penonton.
Dan demikian juga bagi mereka yang datang dari luar.
Tentu persyaratan bahwa sudah PCR, kemudian sudah vaksinasi.
Tidak bergejala dan hotel yang ditetapkan sudah hotel yang menerapkan protokol kesehatan.
Ini juga sudah diatur.
Sehingga kita berharap bahwa kegiatan internasional ini bisa kita jual.
Bahwa Indonesia itu aman dan tidak akan membuat terjadinya lonjakan kasus.
Baik kegiatan yang sifatnya dengan penonton maupun tanpa penonton.
Dan tanpa penonton sudah kita uji coba kemarin waktu musim transition yang telah dilaksanakan di Februari.
Oke, kemudian Pak, ini dengan adanya pelonggaran ini,
Apakah kemudian langkah mitigasi dan juga antisipasi yang harus kita lakukan?
Jadi langkah yang harus kita lakukan adalah bahwa kontak tracing itu di seluruh wilayah.
Ataupun di seluruh tempat di mana ada kegiatan, ini harus dilaksanakan.
Termasuk juga active case finding.
Jadi ini yang nggak boleh dilupakan.
Dan kemudian bila mana ada yang positif, memang harus ada tempat isolasi.
Bagi mereka yang sakit, tentu rumah sakit harus siap untuk menerima mereka yang sedang dan berat.
Demikian juga untuk obat obatan harus tersedia.
Tapi kata kunci yang paling penting adalah bahwa setiap orang ke mana pun bergerak.
Masker itu harus tersedia.
Dan karena semua orang pakai masker, maka tempat pembuangan masker juga harus disiapkan.
Karena masker itu pasti akan menjadi sumber infeksi juga.
Dan demikian juga mengenai vaksinasi, ini juga menjadi pekerjaan kita semua.
Untuk bisa mempersiapkan sehingga betul betul kondisi ini bisa dikendalikan.
Dan tentunya bahwa penyelenggara akan melaksanakan ini dengan prinsip kehati-hatian.
Jadi seluruh ini adalah dalam rangka mempersiapkan.
Tahapan tahapan kehidupan kita yang selama ini kita jalani dalam situasi pandemi.
Untuk bisa kita masuk ke dalam satu situasi di mana kita hidup bersama dengan virus tersebut.
Tapi tetap dengan menerapkan protokol kesehatan.
Karena kita ingat vaksinasi itu hanya meningkatkan imunitas.
Tapi protokol kesehatan cegah penularan.
Jadi mencegah penularan adalah sesuatu yang berbeda dengan meningkatkan imunitas.
Karena meningkatkan imunitas membuat kita tidak.
Menjadi fatal, tidak membuat menjadi masuk ke ICU.
Tetapi keluhannya ringan.
Tapi penularan ini tergantung kepada perilaku.
Jadi tergantung bagaimana kita patuh terhadap masker.
Patuh terhadap cuci tangan, patuh terhadap menjaga jarak.
Oke, kemudian Pak, tadi kan juga disampaikan bahwa ini adalah masa peralihan dari pandemi menjadi endemi.
Mungkin bisa diberikan gambaran atau faktor-faktor apa saja sih Pak yang
Yang sebenarnya bisa kita ketahui bahwa.
Bisa dinyatakan siap untuk akhirnya nantinya menganggap pandemi ini menjadi endemi di Indonesia khususnya?
Ya, yang satu harus kita ingat bahwa Indonesia ini.
Indonesia binding dengan Badan Kesehatan Dunia.
Jadi apakah itu ada pandemi atau pandemi dicabut,
Itu semua harus keputusannya adalah keputusan melalui Badan Kesehatan Dunia.
Dan sifatnya adalah global.
Dan yang kedua.
Nanti pun kita bersiap untuk tahapan tahapan untuk berhidup bersama dengan virus.
Ini kata kunci yang harus bisa kita kerjakan.
Tentu ini hanya bisa dikerjakan kalau ada kontak tracing yang terus menerus.
Dan kemudian yang harus kita sadari bahwa virus ini.
Selagi dia ditularkan.
Maka dia akan bereplikasi.
Dan dia akan bermutasi.
Oleh karena itu memang kita harus menghambat supaya tidak terjadi penularan.
Di samping kita meningkatkan vaksinasi untuk daya tahan tubuh,
Penularan harus kita stop.
Caranya dengan agar kita tidak saling menularkan.
Tentu kita menggunakan masker.
Dan bagaimana kriterianya?
Persen, bor di rumah sakit sudah di bawah standar untuk COVID.
Dan kemudian juga angka mortality juga.
Jadi artinya angka mortality juga bisa kita tekan.
Jadi inilah yang kita harapkan.
Sehingga nanti kita akan masuk ke dalam tahap tahap di mana akan ada recovery.
Recovery di dalam kesehatan, recovery dalam bidang sosial.
Termasuk juga di dalam pendidikan.
Juga termasuk di dalam industri, termasuk juga di sosial.

Pak Alexander, ini kan kemudian masyarakat juga ada yang menyambut baik.
Ada yang was-was terkait dengan pelonggaran aturan saat ini.
Apa himbauan Anda untuk masyarakat, Pak Alexander?
Jadi masyarakat itu yang penting jangan kekhawatiran yang dibangun.
Tapi bangunlah kewaspadaannya.
Dengan kewaspadaan yang tinggi, kita akan optimis.
Tapi dengan kekhawatiran yang tinggi, kita akan hidup pesimis.
Jadi oleh karena itu supaya kita tetap optimis.
Dan kita aktif, maka kewaspadaan yang tinggi inilah yang harus kita tingkatkan.
Jadi kewaspadaan yang tinggi ini tentu bagaimana kita memperlakukan 3M dalam kehidupan kita.
Dan kita memfasilitasi supaya 3T berjalan di sekitar kita.
Dan kita juga melaksanakan vaksinasi bagi mereka yang sudah vaksinasi kedua untuk booster.
Dan bagi mereka yang punya anak-anak, untuk mendorong anak-anaknya untuk vaksinasi.
jadi ketiga hal ini harus benar benar kita laksanakan di dalam kekuatan
jadi ketiga hal ini harus benar benar kita laksanakan di dalam kekuatan

Tentu dengan kewaspadaan yang tinggi, kita akan lebih optimis.
Dan kalau kita lebih optimis, tentu kita akan lebih aktif di dalam menghadapi masa depan kita.
Baik, terima kasih Pak Alexander Kaginting, Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan.
Terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia. Selamat beraktivitas kembali.